Lalu kira-kira bagaimana komentar calon wali kota yang
Quote unquote batal bertarung di pemilihan wali kota Makassar.
Soal fenomena potensi kemenangan kota kosong di Pilwalkot Makassar.
Malam hari ini kami sudah tersambung dengan Muhammad Ramdan Pomanto.
Atau Pak Dhani Pomanto dari Makassar, Sulawesi Selatan.
Selamat malam Pak Dhani.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Pak Dhani.
Saya mau minta komentar Anda melihat fenomena yang terjadi di Pilkada Makassar ini.
Gimana komentar Anda, Pak?
Saya kira ini fenomena menarik.
Demokrasi yang begitu atraktif dari peristiwa-peristiwa yang juga atraktif.
Sehingga saya kira ini sebuah kesimpulan yang menarik bahwa masyarakat Makassar sangat cerdas.
Sangat cerdas menurut Anda.
Kenapa kok bisa sampai sangat cerdas?
Apakah ini pilihan yang rasional menurut Anda?
Saya kira masyarakat Makassar mampu membaca yang kadang-kadang tidak bisa terbaca.
dan tidak bisa terbaca
Dan kadang-kadang ada kekacauan informasi yang kemudian menyulitkan masyarakat untuk memahami.
Tapi alhamdulillah masyarakat Makassar memahami untuk memberi nilai dari sebuah perjuangan dalam demokrasi.
Terkhusus dalam konteks Pilkada Makassar.
Nilai apa yang menurut Anda kemudian tercermin dari hasil sementara hitung cepat beberapa lembaga survei ini, Bang Pak Dhani?
Saya kira antara nilai-nilai informasi yang
Kadang-kadang tanpa bukti dengan informasi yang.
Nah, memang zaman sekarang ini kan antara hoax dengan kenyataan itu menjadi beda tipis.
Tapi saya lihat masyarakat melihat apa yang dibuat.
Paling tidak adalah kandidat-kandidat yang sudah memiliki modal sosial.
Saya kira sangat menarik dilihat oleh masyarakat pada saat ini.
Pak Dhani, ini kan kalau kita lihat ada semacam dua klaim kemenangan ini.
Apa klaim pertama tentu saja dari beberapa lembaga survei.
Yang menyatakan kotak kosong yang menang.
Sementara pasangan Api Cicu sendiri mengklaim juga diri mereka menang.
Bagaimana Anda melihat ada klaim klaiman kemenangan sementara ini, Pak Dhani?
Saya kira klaim-klaim itu hal biasa.
Di dalam politik persaingan kontestasi seperti hal biasa.
Tetapi paling tidak sekali lagi ukuran ukuran kecerdasan masyarakatlah yang akan memberi nilai terhadap klaim klaim itu.
Pak Dhani, ini kan kalau tadi kita dengar komentar dari Ketua KPU, mungkin saja jika memang betul.
Kota kosong yang menang gitu di Pilwalkot Makassar, maka pemilihan ulang akan dilangsungkan 2020 mendatang.
Apa dampaknya bagi masyarakat, Pak?
Jika memang skenario atau fakta ini bakal terjadi, Pak Dhani.
Saya pikir paling tidak harapan masyarakat dan saya yakin masyarakat Makassar itu paham benar.
Masih ada 2 tahun.
Kebetulan saya masih punya 1 tahun lagi masa jabatan.
Jadi jeda 1 tahun aja.
Kosong atau ada PLT.
Tapi paling tidak yang penting dari semua itu adalah apa yang telah dibangun hari ini, itu mereka masyarakat memberi pesan kepada kami untuk disempurnakanlah.
Ada pun nanti misalnya 2020 itu soal lain.
Jadi menurut Anda harusnya ini Anda yang menang nih Pak Dhani ya dengan konfigurasi ini di Pilwalkot Makassar.
Saya tidak mau komentar, tapi.
Masyarakat seperti itu komentarnya.
Pak Dhani ini yang terakhir.
Banyak orang yang berseliweran gitu ya, bertanya-tanya.
Ini kan fenomena yang cukup menarik, cukup fenomenal pertama kali bahkan dalam pilkada serentak atau dalam pilkada di Indonesia.
Banyak yang mengatakan ini kayaknya Dhani Pomanto ini yang apa namanya kampanye untuk memilih kota kosong.
Gimana Pak Dhani dengan komentar komentar seperti itu?
Betul atau tidak?
Ya, masyarakat sendiri tahu persis bahwa setelah saya bertugas, saya sama sekali tidak pernah mengkampanyekan kota kosong.
Walaupun kadang-kadang masyarakat meminta saya, tapi saya menolak.
Karena sebagai aparatur negara, sebagai birokrat,
Apa pun yang terjadi harus netral.
Tapi secara pribadi Anda happy atau tidak Pak dengan hasil ini?
Itu kalau kita sudah menyatu dengan masyarakat pasti.
Kalau masyarakatnya susah, pasti saya susah.
Terima kasih Pak Dhani atas perbincangan dan klarifikasi dan konfirmasinya pada CNN Indonesia malam hari ini.